Berbaringlah di samping Farida, Ayun.
Karena kita akan segera memulai ritual.
Aku pasti menemukannya.
Nyai di mana, Nyai?
Tadi lilin di ruang tengah menyala.
Sekarang di ruangan ini juga menyala.
Pasti wanita cantik itu yang menyalakannya untukku.
Aku yakin kamu pasti ada di rumah ini.
Buka pintunya, Nyai.

Ayo berbaring. Baik. Jangan menangis kamu.

Tidak akan merubah takdirku. Demi tabang getiku.

Apa yang terjadi?
Sayangku, kamu kenapa?
Sayang. Kakang, tolong aku.
Kamu kena totok.
Siapa yang melakukannya?
Kera kecil itu, Kakang.
Kakang jangan terlalu banyak bicara dulu.
Tolong lepaskan totokanku ini.
Gara-gara aku marah sama Mahardika.
Aku lupa.
Baiklah, kamu akan aku bebaskan.
Ayo sayang.
Terima kasih kakangku sayangku.
Ke mana kera kecil itu?
Akan ku cari dan aku patahkan.

Dia sedang pergi ke Goa Kapur, Kakang.
Dia pergi ke sana untuk menyelamatkan Bahula.
Hah?
kenapa jelek itu
Sayang, kamu mau ke mana?
Obat mah hula.
Bayiku ya.
Ini ditutupi oleh batu.
Hah, bagaimana caranya aku bisa masuk ke dalam?

yang yukh design
dari awan ke crown
Man, man.
Bangun, Paman.
Aku harus minta bantuan.
aku harus menolongnya
tapi bagaimana caranya
aku harus minta bantuan